Sama bokap yang selama ini aku pendam. Keterlaluan. Wilayah kita yang semula aman kini sudah berubah menjadi sarang penjahat. Dan kita harus segera bertindak. Iya, Dan.
Aksi-aksinya. Lantas, tindakan apa yang akan diambil jajaran keamanan dan pihak kelurahan?
Kelompok Rangga dan Tony memang kuat.
Tapi bukan berarti tak terkalahkan.
Kalau kita mau bersatu mengalahkan mereka.
Kelompok pengacau itu akan kocar kacir.
Kami dari pihak keamanan pun gelisah.
Narkoba makin merajalela di sini.
Generasi muda banyak yang terjerumus.
Dan grafis kejahatan.
Ini terus meningkat.
Serahkan semua harta kamu atau saya tembak kamu.
Suara apa itu?
Pintunya udah dibuka, Mas.
Coba periksa lagi pintu-pintunya, Mas.
Mana yang lainnya? Harta saya cuma itu, Pak. Aku puas. Udah ngebales sakit hati aku sama bokap yang selama ini aku pendam.
Wilayah kita yang semula aman.
Kini sudah berubah menjadi sarang penjahat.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
Kejahatan di sini dipicu oleh sekelompok orang yang sudah masuk target operasional kita, Dan.
Perampokan yang terjadi di rumah Pak Suto dicurigai dilakukan orang-orang dalam.
Atas dasar apa Anda menyimpulkan bahwa pelakunya itu orang dalam?
Pertama, tidak ada kerusakan di pintu-pintu masuk.
Ini berarti pelakunya mempunyai kunci cadangan.
Dan yang kedua, pelakunya tahu kalau Pak Suto menyimpan harta bendanya di dalam brankas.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
Tony anak tunggal Pak Suto masuk dalam target operasional kita.
Kalau begitu, kamu awasi sepak terjang.
Nih, buat biaya rumah sakit.
Rangga, hidup kita memang pas-pas kan?
Tapi dari kecil sampai setua ini, Bapak tidak pernah berbuat negatif.
Maksud Bapak apa sih?
Gunjingan tetangga-tetangga sudah sampai ke kuping Bapak.
Bapak sangat terpukul.
Lebih baik kita hidup miskin.
Bahkan sampai rumah disita pun.
Tapi tidak menjadi pengedar narkoba.
Penjamret dan perampok.
Jadi sekarang maunya Bapak apa?
Kamu meninggalkan pekerjaan itu atau tinggalkan rumah ini.
Saya akan memilih keluar dari rumah ini dan tidak akan kembali lagi.
Ampunilah ya Allah.
Dosa-dosa anakku yang sudah terjerumus ke dalam kesesatan.
Dia, ya Allah. Bukakanlah pintu taubat.
Kenal sama Tony, Bang? Tony? Iya, Tony.
Enggak.
Maaf Pak ya, saya nggak tahu.
Sampai warga aja ketakutan.
Berarti Tony sudah menjadi momok di kampung ini.
Betul. Kalau begitu kita secepatnya mencari informasi.
Langkah kita sudah semakin sempit.
Polisi dan masyarakat bersatu untuk menangkap kita.
Kalau kita tidak bertindak, kita pasti tertangkap.
Lalu apa yang harus kita lakukan?
Kita harus cari persembunyian lain.
Kita harus pindah.
Kita harus pindah dari tempat ini.
Ya, dan kita harus berpisah.
Iya, kita harus jalan sendiri-sendiri.
Ya kalau kita masih bersatu, kita pasti tertangkap.
Pakai tangan.
aduh anak gugur
oh ni administrasinya terkawal

Kita ini aman. Si Rangga CS udah pada dikarungin. Betul, Be. Kampung kita sekarang udah normal. Jadi
Kita udah kagak usah takut lagi. Tapi gimana kalau si Rangga masih hidup? Bagaimana hidup? Kalau
Rangga nih hidup nih, dia pasti udah nongol di kampung kita. Ah, lu. Nah, Skak, Be. Lama cepet.
Ya Allah ya Tuhanku, Engkau Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, Maha Pemurah dan
Maaf. Aku mohon ya Allah, bukakanlah pintu hati suami hamba.
Sadarkanlah beliau bahwa jalan yang beliau pilih adalah jalan yang sesat.
Dan jadikanlah keluarga kami sebagai keluarga yang sakinah, ya Allah.
Ya, Mas, tunggu sebentar.
Buka pintu lama banget sih, gimana sih?
Udah tidur, Mas.
Jam segini tidur.
Ini kan udah jam 3 pagi.
Dan beli susu.
Irit pakai duit.
Udah tidur sana.
Gue mau tidur.
Capek.